Kita beralih ke informasi lainnya.
Resmi diberlakukan secara serentak di seluruh provinsi di Indonesia.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengaku siap menjalankan keputusan tersebut.
Meski ada beberapa catatan dari pihak pengusaha.
Sesuai surat edaran Kementerian Tenaga Kerja.
Dengan begitu, seluruh provinsi di Indonesia termasuk Jawa Timur wajib mengikuti ketentuan tersebut.
Banyak aksi buruh yang menyuarakan bahwa kenaikan UMP tersebut masih dirasa kurang.
Namun, Gubernur Jawa Timur Soekarwo berkeyakinan jumlah persentase kenaikan.
Yang ditentukan Kementerian Tenaga Kerja sudah tepat dan siap untuk dilaksanakan.
Kenaikan kesejahteraan adalah kenaikan di growth-nya.
Tapi di growth-nya tidak harus seluruhnya.
Di situlah dibicarakan antara Apindo dan tripartit pemerintah dan buruh. Nah.
Di situlah di 8,7 prinsipnya kita sudah siap.
Meskipun setuju UMP naik, Kamar Dagang dan Industri Provinsi Jawa Timur yang mewakili suara pengusaha.
Mempunyai beberapa catatan yang harus diperhatikan oleh pemerintah.
Dan buruh ketika UMP naik.
Bukan industri ini tidak mau menaikkan upah buruh.
Tapi kondisi daya beli masyarakat yang agak berkurang, agak menurun.
Lajoni menambahkan, pemerintah, buruh, dan pengusaha harus duduk bersama.
Untuk menyejajarkan pola pikir untuk mencapai titik temu.
Kesejahteraan yang berkeadilan.
Selama ini, menurutnya hal tersebut belum bisa dicapai.